Di rumah ini? Oh, siap banget. Masuk.
Sinta pamit ya, Pak, ya.
Kalian semua jangan.
Dia bukan Dewi.
Dia siluman ular jahat.
Angeli juga pamit ya.
Udah deh, nggak usah sedih-sedihan segala.
Kamu harus jagain bapak baik baik ya.
Kak Sinta gak perlu khawatir.
Ini juga kan Bapak Dewi.
Kenapa kamu diam saja melihat mama dan kakak kamu pergi, Nu?
Terus Wisnu harus gimana, Ma?
Kalian semua yang ingin pergi dari sini.
Bukan aku yang menyuruh kalian untuk pergi.
Aku.
kau pergi ke sini
Aku
Wisnu bukan lagi keluarga kita.
Akhirnya mereka semua pergi dari sini.
Mana sih mereka lama banget.
Jadi kalian fix mau tinggalin rumah ini?
Kan kalau kita bisa kumpul bersama di rumah ini.
Selayaknya seperti keluarga yang bahagia.
Bukan begitu, Ma.
Mama juga gak bisa kehilangan mereka semua.
Kami tidak sudi tinggal satu atap sama penjahat kayak kalian.
Kalian udah siap untuk tinggal di rumah ini?
Oh, siap banget.
Katanya dirimu jago.
Sama bocah kecil kalah.
Gimana ceritanya sih?
Katanya sulingnya sakti, tapi kok palsu.
Bukan salah saya.
Anak itu memiliki sesuatu yang sakti.
Daripada kita stres, mendingan kita ngopi aja.
Anak kecil kalah.
Pak Nagraj, maksudnya itu tadi apa ya?
Anak itu punya benda sakti.
Mana ada anak kecil yang bisa mengalahkan warga satu kampung.
Anak kecil itu pasti memiliki mustikasion.
mustikasion itu yang waktu itu kamu temuin itu tuh
Kenapa Mustika Sion ada pada anak kecil itu?
Jadi rumah ini akan kita tempatin, Ma.
Rumah ini bukan saja mewah.
Tapi yang paling penting adalah.
Ningsih itu keluar dari rumah ini.
Itu semua berkat aku.
Kepala aku kenapa pusing banget ya?
Mungkin kamu butuh istirahat.
Kamu boleh istirahat sekarang.

Aku ke kamar dulu ya.
Ya.
Dan dia bukan halangan buat kita.
Harus segera mendapatkan mustikasion itu.
Betul.
Setelah aku pikir-pikir.
Kita harus secepatnya merebut mustika Sion.
kita harus secepatnya merebut mustikasion itu
Dan kita harus secepatnya menyingkirkan Dewi.

tapi gimana caranya
aku bisa menyamar menjadi anak tiri kamu
Aku bisa menyamar menjadi anak tiri kamu.
Lo memang hebat ya.
Sebentar cling jadi.
Lo mau itu cung juga jadi.
Tapi nggak sekarang.
Karena sekarang aku butuh darah yang

Rama.
Ini rumah siapa?
Ini rumah keluargaku juga, Angeli.
Untuk sementara kita semua tinggal di sini.
Mama sudah kehilangan anak.
Kenapa dia setega itu sama kita?
Tante yang sabar ya.
Sinta, kebahagiaan seorang ibu ada pada anak-anaknya.
Iya, Ma, aku ngerti banget perasaan Mama.
Mama tenangin diri mama dulu sekarang ya.
Nanti kita pasti akan menemukan jawabannya.
Aku antar mama dulu ya.
Bang, mana bang satenya ini?
Mau satenya dong, Bang.
Saya cuma mau satenya kok.
Bikinnya yang enak ya, Bang.
Ya, baik Neng, baik Neng.
Hati gue udah gak enak nih.
Menurut lu, ini orang apa setan?
Mana gua tahu di.
Cabut aja.
Udah cabut aja.
Ya, kena deh.
Saya bukan setan kok.